Dalam rangka perayaan Hari Konsumen Nasional dan Hari Bumi, perwakilan konsumen dan pelaku usaha menyuarakan
Pentingnya ketersediaan produk kelapa sawit yang berrekolabel.
Dalam bincang virtual #KonsumenCerdas 2022.
Pilih produk sawit yang berekolabel yang diselenggarakan sebagai bagian dari beli yang baik.
Para stakeholder mulai menyuarakan kampanye #KonsumenCerdas2023.
Agar masyarakat beralih ke produk kelapa sawit yang telah dikelola secara berkelanjutan.
Demi mendorong pengelolaan kelapa sawit yang berkelanjutan atau ramah lingkungan,
Bersama sejumlah stakeholder mengkampanyekan program #KonsumenCerdas2020.
Pilih produk sawit berekolabel.
Program ini memiliki manfaat yang diperuntukkan bagi produsen dan konsumen.
Untuk mewujudkan konsumsi dan produksi sawit berkelanjutan di Indonesia.
Di sisi perusahaan dengan menggunakan ekolabel.
Mereka bisa menunjukkan kredibilitas dari produknya.
Untuk menunjukkan kepada publik, kepada konsumen.
Bahwa proses pembuatan produk itu tidak merusak lingkungan dan tidak melanggar HAM.
Dari sisi konsumen, dengan adanya ekolabel pada produk,
Itu bisa meningkatkan kepercayaan diri konsumen.
Bahwa mereka juga tidak berkontribusi pada hal-hal buruk atau kerusakan.
Yang mungkin terjadi sebagai dampak negatif pengembangan suatu komoditas.
Imam juga menjelaskan saat ini ada 2,2 juta hektar lahan kelapa sawit di Indonesia.
Yang telah memiliki sertifikat RSPO.
Lahan tersebut tersebar di Pulau Sumatera, Kalimantan,
Hingga Sulawesi.
Selain berfokus pada produksi sawit berkelanjutan,
RSPO juga turut menggandeng sejumlah pihak dalam kampanye memilih produk.
Yang mengandung sawit ramah lingkungan ini.
Yakni PT Lion Super Indo atau Supermarket Super Indo.
Head of Sustainability Departemen PT Lion Super Indo Arya Kusumo mengatakan,
Program ini akan diimplementasikan di seluruh jaringan supermarket Super Indo di tanah air.
Ya, produk eco label.
Superindo sudah ada beberapa.
Khusus untuk produk sawit, untuk kelapa, minyak goreng tadi.
Kita targetkan di 2021 ini kita bisa menjual produk tersebut.
Jadi kita juga minta dukungan kepada pelanggan.
Nanti bisa mendapatkan produknya di Superindo.
Selain menggandeng perusahaan retail, kampanye ini juga menggandeng influencer di media sosial.
Salah satu influencer lingkungan Dila Haju berharap kampanye produk sawit berkelanjutan ini.
Terus digencarkan demi mendukung kelestarian lingkungan.
Ya, memang sekarang salah satu tools itu media sosial.
Tapi terlebih lagi kadang harus berdepan muka gitu.
Jadi di bagian yang penjualan minyak kelapa sawitnya itu diajarkan, dikasih edukasi bahwa dilihat lagi si eco labelnya.
Dengan ekolabelnya ini berarti itu mudah-mudahan dipastikan dari sumber yang bertanggung jawab.
Dampaknya pun juga tidak terlalu parah.
Produk olahan minyak sawit banyak ditemukan dalam produk sehari-hari.
Antara lain produk kebersihan pribadi,
Hingga perlengkapan rumah tangga.
Ke depan, konsumen bisa membeli produk olahan kelapa sawit berkelanjutan.
Dengan memperhatikan tanda ekolabel pada kemasan produk yang dijual di toko retail.
Tim Liputan CNN Indonesia.